Deklarasi ganti presiden 2019 yang direncanakan pukul 13 waktu Indonesia Tengah.
Sempat tertunda lantaran panitia pelaksana maupun masa pendukungnya.
Tidak diperkenankan masuk kawasan Monumen Mandala Pembebasan Irian Barat.
Di Jalan Jenderal Sudirman.
Mereka dinilai tidak mengantongi izin kegiatan.
Sehingga terjadi debat usir antara Kapolrestabes Makassar.
Dengan kuasa hukum panitia pelaksana ganti presiden 2019 Makassar, Faisal Silenang.
Saat ribuan peserta deklarasi mulai memasuki kawasan Monumen Mandala.
Muncul kelompok anti deklarasi anti presiden 2019.
Oleh Aliansi Rakyat Anti Makar dan Aliansi Pemuda Indonesia.
Kehadiran mereka memicu emosi massa yang sedari tadi kecewa.
Lantaran acaranya terganggu.
Kedua kelompok pun terlibat keributan yang nyaris diwarnai bentrok.
Beruntung, aparat kepolisian mampu meredamnya sehingga situasi terkendali.
Deklarasi ini itu tidak melainkan ada tendensi politik.
Tapi kami tidak mau ikut campur mengenai persoalan politiknya.
Kami hanya cuma melihat sebagaimana negara kita ini.
Khususnya Kota Makassar, Sulawesi Selatan itu aman dari isu-isu sektarianis.
Yang dibawa oleh salah satu golongan tertentu.
Tanpa dukungan panggung dan pengeras suara memadai.
Deklarasi berlangsung lancar.
Satu demi satu deklarator pun tampil.
Bahkan hadir pula mantan Wakil Gubernur Sulawesi Selatan Agus Arifin Numang.
Dan calon wakil gubernur Aziz Kahar Muzakar.
Deklarasi pun semakin meriah.
Dengan lantunan Ganti Presiden yang dibawakan penciptanya, Sang Alang.
Cuma ibu yang menginginkan perubahan di negeri ini, perubahan yang lebih.
perlengkahan yang lebih baik
Mulai hari ini kita bacakan deklarasi kita untuk kita menunjukkan keprihatinan.
Kita untuk kita menunjukkan kecintaan kita.
Kita akan negeri yang baldatun thayyibatun.
Bur.
Rencananya deklarasi serupa masih akan digelar di kota lainnya di Nusantara.
Deklarasi ini juga selalu menuai kontroversi.
Terlebih, bakal calon presiden hanya dua pasangan.
Sementara salah satu bakal calon presiden adalah petahana.